Berikutnya, Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Tengah menggagalkan peredaran permen yang mengandung ganja.
Permen ganja yang dapat memunculkan halusinasi ini didatangkan dari luar negeri.
Tim BNNP Jawa Tengah menggerebek rumah tersangka HNF warga Tanjung Kulong, Kajen Kabupaten Pekalongan pada Senin 2 November.
Penggerebekan ini dilakukan menyusul temuan paket barang mencurigakan dari Illinois, Amerika Serikat.
Lewat Pelabuhan Tanjung Mas, Semarang yang ternyata berisi 79 butir permen dan 6 ampul cairan yang mengandung tetrahidrokabinol atau senyawa ganja.
Tersangka mengaku paket tersebut miliknya dan akan diedarkan di Batang, Pekalongan, Pemalang, dan juga Tegal.
Tersangka dijerat dengan pasal 114 subsidiar pasal 112 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang narkotika dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
NPS baru yang ada di Jawa.

lewat pelabuhan tanjung mas semarang yang ternyata berisi tujuh puluh sembilan butir permen dan enam ampul cairan yang mengandung tetrahidrokabinol atau senyawa ganja